Jenazah Ilham Nur Fatmi Listyadi, mahasiswa Universitas Islam Indonesia yang tewas saat kegiatan pecinta alam, dimakamkan di Lombok Timur.
Ibunda Ilham sempat pingsan saat jenazah dimasukkan ke liang lahat.
Ratusan pelayat mengantarkan jenazah Ilham Nur Fatmi Listiadi ke pemakaman di Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Mahasiswa semester 4 Hukum Internasional Universitas Islam Indonesia ini tewas saat mengikuti kegiatan pecinta alam di Gunung Lawu, Jawa Tengah.
Hujan lebat yang mengguyur kawasan tersebut sempat membuat acara pemakaman ditunda hingga usai sholat zuhur.
Ibu korban sempat pingsan saat jenazah dimasukkan ke liang lahat.
Keluarga meminta aparat melakukan investigasi dengan cepat dan segera menangkap pelaku.
Ya, sebenarnya kalau dari keluarga memang sangat mengharapkan agar.
Ada semacam proses investigasi dan apa namanya.
Tindakan dari pihak yang berwajib agar para pelakunya bisa ditindak tegas.
Karena memang kami sudah coba, sudah komunikasi dan sudah kami laporkan dengan Polda DIY dan Polres Karanganyar.
Dan mereka bekerja sama dalam mengusut persoalan ini.
Selain meminta pihak kepolisian dan kampus mengungkap kasus itu.
Pihak keluarga juga berharap kegiatan pecinta alam di Universitas Islam Indonesia dibubarkan.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur.